Guna meningkatkan integrasi basis data dokumen hukum nasional wilayah Sumatera Utara,
Mahkamah Agung melaksanakan bimbingan teknis pengelolaan jaringan dokumentasi dan informasi hukum atau JDIH.
Kegiatan ini untuk meningkatkan pelayanan publik dalam memperoleh informasi hukum.
Serta mewujudkan database hukum nasional.
Bimbingan teknis yang berlangsung di salah satu hotel di Kota Medan dibuka langsung oleh Kepala Biro Hukum dan Humas Mahkamah Agung Sobandi Selasa pagi.
Kegiatan ini memfokuskan pada penguatan peran anggota JDIH Mahkamah Agung yang diikuti para peserta secara daring maupun luring.
Jaringan dokumentasi dan informasi hukum merupakan sarana pemberian pelayanan informasi hukum kepada masyarakat.
Dengan mengedepankan kemudahan, kecepatan, dan keakuratan.
Kepala Biro Hukum dan Humas Mahkamah Agung Sobandi mengatakan,
Tahun 2023, Mahkamah Agung meraih juara 3 dalam implementasi JDIH.
Dan pada tahun 2024 ini menargetkan meraih juara 1 yang akan diraih dengan membangun aplikasi JDIH Online.
Sobandi menegaskan peningkatan sumber daya manusia anggota JDIH Mahkamah Agung menjadi langkah awal untuk pencapaian pelayanan yang optimal.
Masih ada beberapa satuan kerja yang belum menginstal JDIH.
Kita akan mendorong, kita akan mengingatkan satker tersebut untuk
Melaksanakan menginstal JDIH Mahkamah Agung.
Agar ya tadi target kita Mahkamah Agung JDH-nya semakin baik, pelayanan kepada masyarakat semakin meningkat.
Kepala Pusat YDIH pada Badan Pembinaan Hukum Nasional Kementerian Hukum dan HAM, Joni Pesta Simamora,
Membangun database digital menjadi keharusan untuk memberikan layanan kepada masyarakat yang membutuhkan akses data cepat di era digital saat ini.
Meliputi sekurang-kurangnya peraturan perundangan.
Naskah akademik, kemudian putusan pengadilan juga terdokumentasi secara memadai di sana.
Sehingga informasi-informasi hukum yang dibutuhkan oleh masyarakat dapat diakses dengan mudah tanpa harus berbayar.
Nah, kita berharapkan bahwa semua pembuat dokumentasi hukum dapat mengelola secara mandiri.
Dokumen hukum yang dibuatnya.
Misalnya pengadilan yang menghasilkan putusan dapat mengelolanya menjadi terdokumentasi dalam JDIH di JDIH-nya sendiri.
Setiap anggota JDIH Mahkamah Agung diharapkan dapat mengelola secara mandiri dokumentasi informasi hukum di wilayah kerja masing-masing.
Dan terintegrasi dengan pusat data JDIHN.